Kamu ngapain di sini?
Aku tuh sebenarnya.
Ini kan bedak produk terbaru kita.
Kenapa ada sama kamu?
Saya juga nggak tahu, Pak.
Tadi saya lihat barang ini.
Jatuh dari tas kamu.
Saya sama sekali nggak ngambil bedak itu.
Udah, jangan banyak alasan.
Sudah servis pelanggan nggak pecus.
Sekarang kamu mencuri.
Mulai besok, kamu jangan kemari lagi.

Badai.
Yang bisa menghibur.
Yang lagi sedih karena mama.
Gimana, Mbak? Respon pengunjung kali ini?
Sebenarnya sih agak susah kita jualannya selama Mas Bimo masih misterius gini.
Lagian kenapa sih Mas Bimo tuh nggak bikin launching aja ke penggemar?
Kalau sebenarnya Mas Bimo itu badai.
Enggak, Mbak. Saya tetap pada prinsip saya.
Biarkan orang lain hanya melihat karya saya.
dan mereka gak perlu tau siapa saya
Dan aku gak nyangka.
Ternyata kamu itu selalu ada di dekat aku.
Sebenarnya badai itu adalah Bimo. Meka? Ya.
Tuhan sepertinya udah mempertemukan kita dengan cara yang lebih indah.
Sekarang aku baru tahu kalau kamu itu terlihat lebih misterius daripada hasil karya kamu.
Aku tuh sebenarnya lagi nyari-nyari Meka, cuman ternyata Mekanya lagi ada kelas.
Jadi ya aku iseng-iseng aja datang ke sini.
Kenapa aku jadi deg-degan kayak gini sih?
Nah, ini buku yang gue cari.
Pokoknya aku harus cari uang.
Supaya aku bisa dapetin kontrakan buat ibu.
Itu apaan sih rame-rame?

Bisa dapetin kontrakan buat ibu.
Tapi masalahnya aku kan gak punya laptop.
Ini aku pengen ikut lomba karya tulis ilmiah.
Hadiahnya lumayan loh.
Tapi masalahnya aku sih nggak punya laptop.
Tapi bisa ke warnet sih.
Udah gak usah ke warnet, kamu gak bakalan fokus.
Mendingan gini aja.
Aku itu punya laptop dua di rumah.
Dan yang satu udah lama aku nggak pakai.
Serius gak apa-apa emangnya?
Kamu harus ikut aku ke rumah dulu.
Mereka gagal lagi menemukan anakku.
Kamu ada di mana, sayang?
Mama ingin sekali ketemu sama kamu.
Kita ada tanda lahirnya.
aku gak mau
Aku bisa mengenali dia dari tanda lahir itu.
Itu karya-karyanya Badai.
Banyak banget koleksinya.
Namanya juga fans garis keras kan.
Ngajak siapa dia?
Nanti kalau misalkan tugas aku udah kelar.
Aku pasti bakal balikin.
Kenapa judul karya tulis kamu gak ini aja?
Fenomena selfie di kalangan anak muda.
Nah, nanti sekalian kita bisa diskusi dan tanya-tanya ke Bimo.
Soalnya kan dia fotografer.
Jadi aku yakin sudut pandang dia tentang fotografi anak muda zaman sekarang pasti penting banget.
Nanti aku bantuin juga kok.
Ide yang bagus malah.
Sekarang aku jadi punya alasan buat datang ke kampusnya Meka.
Dan bisa ketemu sama.